Kecelakaan maut terjadi di Tol Semarang Batang.
Tepatnya di kilometer 375 Desa Sawangan,
Kecamatan Gringsing, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Antara mobil minibus dengan truk tronton Senin pagi.
Polisi memastikan jumlah korban yang meninggal dunia dalam kecelakaan ini.
Sebanyak 7 orang dan 7 orang korban selamat.
Kalau dugaan sementara melihat dari untuk TKP ini masih kami dalami.
Karena saat ini memang benar saksi serta dari yang korban yang selamat.
Masih kami dalami karena saat ini masih belum bisa dimintain keterangan secara penuh.
Menurut pengakuan pengemudi truk, mobil travel melaju kencang.
Dan menabrak bagian belakang truk sebelum masuk parit di ruas tol Batang Semarang.
Yang belakang itu yang nabrak kecepatannya berapa?
Udah banyak yang tahu mobil kecil.
Terus setelah itu, setelah nabrak belakang.
Langsung ke sana ya.
Korban selamat masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Islam Weleri Kendal.
Tim Liputan CNN Indonesia.